Langsung sama Vero. Ya, desainnya udah jadi.
Jadi tinggal dieksekusinya aja.
Yuk, baik Pak Raka.
Tapi Vero tadi bilang sama saya dia agak telat datang ke hotel.
Karena dia mau nganterin istrinya ke dokter.
Jadi gini aja, saya email ke grup.
Untuk promosi materi sendiri.
Gimana Pak Raka? Kemarin Bu Ajeng.
Eh, kamu tutupin badan saya dong.
Jangan sampai kelihatan sama Naya, cepetan.
Sekarang Ada apa, Pak Raka?
Gak ada apa-apa, gak ada apa-apa. Nanti kita lanjut lagi ya. Gak apa-apa, gak apa-apa.
Terus tutupin badan saya.
Nanti dilanjut lagi ya.
Jangan sampai kelihatan sama Naya, cepet.
Pak Raka, kok Pak Raka bisa di sini?
Dia ngapain di sini?
Cepat, cepat, tutupin saya terus.
Ah, gawat, dia ikutin kita ya.
Kamu hadang dia ya, kamu cegat dia.
jangan sampai dia ngikutin saya
Ya, Pak, ya, Pak. Ceket.
jangan cukup buat urusan
p engines udah
Raka. Bapak.
Permisi, saya mau lewat.
Naya beneran udah ngeliat aku tadi.
Aku harus jelasin gimana ke dia?
Naya pasti marah dan kecewa kalau sampai dia tahu.
Aku yang sengaja bikin dia kerja di sini.
Hah.
Mendingan aku ngumpet di sini dulu.
Sampai keadaan aman.
sampai jumpa lagi
Mas, lihat ada laki-laki lewat sini nggak?
Pakai jas hitam, tingginya segini, kulitnya putih.
Baru aja kok, belum lama.
Saya baru aja.
Selesai ngedrop stok barang dari gudang.
Terima kasih, Mas.
Iya, Mbak, sama-sama.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
terima kasih pak
Melakukan ini karena aku.
Gak mau kamu merasa terhina.
Saya dengar ada suara gedor-gedor.
Dari dalam gudang.
Masa sih, Bu?
Saya nggak dengar apa-apa tadi.
Saya yakin kok, saya denger kok.
Dari dalam gudang.
Jangan-jangan ada orang kekunci di dalam, Pak.
Ibu nggak apa-apa.
Ibu pergi aja ya.